Rumah produksinya berlokasi di Desa Tawiri, Kecamatan Teluk Ambon, Kota Ambon, Maluku.
Saat ini juga seluruh pasien yang terkonfirmasi positif tengah menjalani perawatan di sejumlah fasilitas kesehatan yang tersebar di ibu kota Jakarta.
Sari memanfaatkan lahan terbatas untuk bercocok tanam.
Dhani kemudian mendirikan kelompok tani Gang Cemara.
Aksi mogok produksi produsen tempe tahu juga dilakukan.
Sektor ekowisata salah satunya.
Tapi yang membedakan dengan kartu kredit.
Tungguin aja berarti ini naik hari Minggu.
Setelah bibit jamur merata ke seluruh backlog.
Bisa menghabiskan hingga setengah kuintal singkong.
Yang mungkin sudah kantornya.
Mandu memiliki isian daging cincang bagian paha, sedikit kucai dan bihun.
Kejadian lagi yang memang secara sistem.
Artinya terutama pada batuan yang sifatnya lempungan.
Solution so that the brand owner can have a big, sales presence in Indonesia with no upfront cost for them. And on the top of that, we wanna get the product to the end consumer fast.
Nah, kemudian ada juga sih memang yang mendaftar seperti tahun yang lalu itu yang kan tidak mengetahui atau belum tahu mengisi Google Form, ada juga yang on the spot atau di tempat.